Buku-buku gue. Gue mau baca kebalik, kayak sembari nungging, kayak sembari merem, kayak urusan lo apa?
Urusan saya apa ya? Lu belum gua ajarin baca buku kebalik, belum. Ntar ilmunya kalau ada waktunya gua turunin.
Kenapa nggak ngidam manggis aja sih kayak kemarin? Ya, namanya juga permintaan baik, Kak. Anak kita pengen lihat mobil. Kak, mobilnya banyak ya.
Wah, Kak, ada Metro Mini. Wah, lucu.
Saya mau minta ketegasan.
Gaji kita yang ketukar.
Gue udah ikhlasin, gue udah ikhlas. Gue anggap tuh cobaan buat gue. Gue kagak pernah marah lagi sama lo, kagak. Kalau nggak marah ngapain teriak?
Habis lu kagak pernah bisa dibilangin kalau sekali. Lu mau gue ceramahin semalaman.
Soal ilmu ikhlas. Enggak, Pak Haji, enggak. Jadi tegasnya saya udah nggak punya utang lagi.
Pak Haji ya, impas ya. Ya enggak, Fit, enggak. Tuh, tuh, tuh, lu lihat, lihat. Lu lihat kan gue senyum.
Senyum gue penuh keikhlasan, ya kan? Iya. Iya, Pak Haji.
Lu belum gua ajarin baca buku kebalik, belum.
Ntar ilmunya kalau ada waktunya gue turunin.
Pasti habis ketemu jin piaraannya Pak Haji ya?
Bukan, Bang Apit habis disemprot, diomelin sama yang miara jin.
Ah, lo nya aja yang keganjenan.
Kalau Pak Haji udah diem artinya tuh dia udah nggak marah lagi, udah nggak ada masalah.
Tadinya gue cuma mau ngetes doang, itu Pak Haji apa piaraannya.
Ya ternyata begitu gue tanya soal gaji, dia tahu.
Berarti itu bener Pak Haji, bukan piaraannya.
Untung gak keburu gue colek.
Gimana ya ngidamnya, sukses?
Sukses dong Pak Haji.
Kita punya masalah serius.
Tiga murid kesayangan Pak Haji percaya kalau Pak Haji punya piaraan.
Masya Allah, janda mana yang gue piara?
Bukan janda, Pak Haji, jin.
Jadi tuh anak-anak nyangka gue miara jin.
Sebaiknya Pak Haji melakukan sesuatu sebelum Bang Hafid dan yang lainnya berprasangka lebih buruk.
Pak Haji udah gak bisa dipercaya. Masa gua ngaji sama orang yang punya jin?
Tapi kita harus buktiin dulu, Bang. Apa betul Pak Haji miara jin?
Buktinya udah jelas, Bang Apit sering lihat berkali-kali.
Pokoknya Bang Apit mesti keluar dari sini daripada jadi musrik.
Terus lo mau ke mana, Pit?
Gue mau cari guru yang kagak musrik.
Tuh, Brong, Brong, lu lihat gak, Brong? Brong, jinnya nongol lagi, Brong. Brong, lu lihat, Brong.
Jinnya sakti banget, Bro. Gue udah baca-baca ini nggak pergi juga.
Lu pada ngeliat gak, Bro?
Pergi nggak lo ke majikan lo?
Brong, kagak tembus, Brong.
Lo mau lihat yang tembus?
Nih, ini tembus nih.
Oh, ini Pak Haji beneran. Ini Pak Haji beneran.
Aduh, aduh, aduh.
Aduh.
Udah bertahun-tahun lo ngaji sama gue.
Nyatanya lu masih ngumbar prasangka buruk.
Gua kagak pernah ngajarin lo ngambil kesimpulan dengan berdasarkan prasangka buruk.
Semua mesti ada bukti, ada saksi.
Jangan cuma dengerin kabar angin doang. Ngerti?
Ngerti, Pak Haji.
Lempar sekarang.
Kalau perlu jangan kasih pulang.
Bismillahirrahmanirrahim.
Assalamualaikum.

Mengapa tiba-tiba ada di sini?
Begini, kami diutus oleh Pak Haji Husin untuk membantu tante.
Haji Husin yang mana?
Haji Husin yang miare.
Pokoknya kita nih orang baik-baik, Bu.
Bu, Bapak masih tidur ya?
Itu almarhum ayah saya.
Ya Allah, ampunilah kami.
Alhamdulillah. Akhirnya ada juga yang memiliki kesadaran untuk melayat.
Kalian bukan orang sini kan?
Bukan, Pak Kiai.
Bu Abdullah, belum ada juga yang datang untuk membantu kita.
Tidak ada, Pak Kiai.
Pak Kiai, orang-orang di sini pada ke mana?
Semoga Allah memaafkan mereka.
Dan juga semoga Allah memaafkan saya.
Kalau tidak ada, terpaksa kita yang harus memandikannya.
Seharusnya kerabat dan para tetangga almarhumlah yang harus memandikannya.
bukan kalian yang memandikannya
bukan kalian yang memandikannya
bukan kalian yang memandikannya
bukan kalian yang memandikannya